Minimnya personel yang berjaga saat peristiwa bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar menjadi salah satu penyebab pelaku dapat masuk.
Hal itu disampaikan oleh Kabid Humas Polda Jawa Barat, Kombes Pol Ibrahim Tompo, Rabu malam. Kombes Pol Ibrahim menyebutkan hal itu diketahui dari kamera.
Kamera pengintai yang merekam detik-detik pelaku masuk.
Ada petugas yang berjaga lantaran sedang melakukan apel. Minimnya jumlah petugas akibat sebagian dimobilisasi ke Polres untuk pengamanan demonstrasi memberi celah bagi pelaku.
Tetapi pada saat kejadian memang ada kegiatan pengamanan yang dilaksanakan oleh Polsek.
Yang kemudian sebagian anggota itu melaksanakan pengamanan unjuk rasa.
Sehingga melaksanakan apel itu sebagian di Polsek dan memang pada saat itu Provos tidak menjaga pintu.
Dan kebetulan pintunya sedikit terbuka, itulah kesempatan yang digunakan oleh pelaku untuk masuk.